Seorang pria diduga pelaku pelecehan seksual di bus Transjakarta rute Monas Pulo Gadung ini.
Jatuh tersungkur saat berusaha kabur dari kejaran sejumlah orang Senin malam.
Video ini merupakan rangkaian postingan warganet berinisial H.
Yang membagikan pengalaman buruknya itu di Twitter hingga jadi perhatian publik.
H mengatakan saat di dalam bus ada pria yang berdiri di belakangnya.
Lalu dia merasa ada yang aneh dan tak wajar dari arah belakang.
Hingga meminta seorang ibu yang ada di sampingnya untuk menolongnya.
Saat terduga pelaku turun di halte Rawa Selatan.
H bersama dua penumpang bus lainnya berusaha untuk menahannya.
Namun terduga pelaku justru kabur.
H sudah melaporkan kasus ini ke polisi.
Sementara kepada Detikcom, pihak Transjakarta akan berkoordinasi dengan korban.
Jika kasus ini ingin dilanjutkan ke proses hukum.